Mabes Polri membebaskan Miko Panji Tirtayasa alias Miko karena tidak terbukti terlibat kasus penyiraman Novel Baswedan.
Miko sempat dikaitkan dengan kasus penyiraman Novel karena video viralnya di media sosial beberapa waktu yang lalu.
Kepolisian menganggap alibi Miko kuat karena tidak berada di tempat kejadian perkara saat kejadian penyiraman Novel.
Di Jakarta kita interogasi, cek semuanya, alibi-alibinya, cek semuanya di mana dia berada, ketemu siapa dengan siapa, sedang apa.
Dikaitkan dengan tanggal kejadian penyiraman diduga air keras kepada saudara Novel Baswedan.
Dan pada akhirnya disimpulkan, ya, tadi malam sudah disimpulkan terakhir, alibinya kuat.
Saudara Miko ini, dia tidak terkait dengan penyiraman tersebut.
Ya, Miko Panji Tirtayasa alias Miko yang sempat dijemput dan dimintai keterangannya terkait kasus penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Telah dilepas oleh kepolisian.
Hal ini disampaikan oleh Kabid Humas Polda Metro Jaya Komisaris Besar Polisi Argo Yuwono saat datang di gedung KPK pada Jumat siang.
Argo mengaku Miko dilepas setelah diperiksa intensif oleh pihak.
Sejauh ini dengan mendengarkan keterangan dan mengumpulkan bukti-bukti yang ada.
Miko dianggap tidak terkait dengan kasus penyerangan terhadap salah satu penyidik KPK ini.
Argo juga menyebutkan bahwa pihaknya atau kepolisian telah melakukan metode induktif dan deduktif saat menangani kasus kekerasan pada Novel Baswedan.
Dan dia merasa bersalah katanya di situ, kan di situ disampaikan.
Karena dia adanya keterangan jadi saksi yang menurut kononnya dia itu adalah dipaksa.
Ya, dipaksa diintervensi oleh penyidik itu oleh korban.
Akhirnya dia merasa berdosa, akhirnya dia ngomong di YouTube.
Karena dengan kesaksiannya dia, pamannya pun di sel, ya, keluarganya akhirnya pecah.
Kemudian ribut di situ.
Akhirnya kemarin kepolisian langsung mengambil dia, gitu loh.
Potensi juga ada.
Karena dia kasus yang besar ini.
Apakah ada kaitannya atau tidak?
Ternyata dia alibinya ada di Bandung.
Di Pengalingan di sana.
Dia ada di sana saat itu.
Dia nggak pernah jarang ke Jakarta.